Selamatin diri kamu aja. Ya Allah. Udah, Pak. Ayo, kita pergi dari sini. Eh, udah pulang ternyata.
Iya, Bu. Terima kasih banyak ya, Bu. Kami udah diizinkan ajak jalan-jalan Rena. Iya.
Bu, kami bahagia banget bisa bermain bersama Rena. Insya Allah kami akan sering-sering kemari. Sekali.
Adopsi. Baik Pak, Bu, semoga semua dilancarkan. Amin. Oh ya, kalau begitu kami pamit pulang dulu ya, Bu.
Sampai ketemu ya sayang ya.
terima kasih bu
Sayang, aku berangkat ya.
Jadi kamu pemotretan di puncak?
Pulang hari kan?
Tapi ini kok kamu bawa koper juga sih?
Ya, kan aku ada meeting di Bali.
Perusahaan aku jadi kontraktor buat pembangunan villa.
Jadi habis kerja nanti rencananya langsung ke bandara.
Kok kamu gak bilang ke aku sih?
Ya kan dilihat semalam.
Kamu aja masih tidur.
Terus berapa hari kamu di Bali?
Gak lama kok, cuma 2 hari.
Selama aku pergi, aku minta tolong sama kamu.
Jangan dekat dengan laki-laki lain.
Apalagi bawa laki-laki ke rumah sebagai tamu.
Aku gak akan seperti Mbak Andin waktu dulu.
Yaudah, kalau gitu aku duluan ya.
aku angkat ya
Nanti kalau udah sampai kabarin aku ya.
Heh, kamu sengaja ya mengotori sepatu saya?
Nggak sengaja soal lantainya kotor.
Jadi saya harus ngepel di bagian situ.
Kamu yang mantan kriminal itu ya?
Heran deh, kenapa ya mantan narapidana bisa bekerja di perusahaan sebesar ini?
Maaf ya mbak, saya nggak sengaja.
Jangan cuma minta maaf, bersihin. Pagi, Pak. Jangan pernah bersikap kurang ajar. Saya nggak mau ada satupun karyawan dengan
Maaf sama Andin. Atau hari ini jadi hari terakhir kamu kerja di kantor saya. Jangan Pak, saya masih mau bekerja di sini. Mbak Andin, saya minta maaf ya. Permisi Mbak, Pak, permisi. Kamu nggak apa-apa? Makasih ya Pak, Bapak udah nolongin saya, tapi seharusnya Bapak jangan berperilaku seperti itu sama karyawannya.
Kasian tadi karyawannya takut banget.
Ya sudah sewajarnya saya marah kan?
Saya nggak mau ada yang meremehkan orang yang sudah menyelamatkan nyawa saya.
Lain kali, kalau ada yang bersikap kurang ajar sama kamu, bilang sama saya.
Saya akan pastikan dia keluar dari kantor saya.
selamat siang mbak andin
Selamat siang, Mbak Andin.
Siang. Mbak Andin.
Mau kopi? Aku lagi buat kopi nih. Mau rasa apa?
Gak usah, makasih ya.
Mari, Bu Andin. Mari, Bu Andin.
Enggak, gue bingung. Semua karyawan pernah nanyain semuanya ke gue.
Kata mereka begini.
Mirna, Mirna, itu si Andin ada hubungan apa sih sama Pak Al?
Katanya Pak Al kok sampai ngebelain sampai segitunya. Emang lu dibelain apaan sih?
Oh, itu tadi gue tuh nggak sengaja ngotorin sepatunya karyawannya Pak Al.
Terus kebetulan ada Pak Al lewat. Terus akhirnya ya udah deh dibelain gue, karyawannya disuruh minta maaf.
Segitunya dia perhatian banget sama lo ya. Ini nih bisa jadi judul sinetron tau.
Cintaku bersemi karena plang ambuk.
Karena nolongin dia pas pulang ambek. Makanya dia ngebelain lu. Gitu kali ya?
Suka-suka lu deh, gue juga bingung ini kenapa sih.
Selamat siang, Mbak Andin.
Mbak Andin mau makan apa?
Boleh apa aja? Cari sendiri.
lo gak capek apa
Ya begitulah.
Oh, dan itu kayaknya ojek gue udah nyampe duluan deh. Kayak gue duluan ya.
Ya, ya. Pak, misi, Pak.
Dadah, sampai ketemu besok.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
Iya, enak banget sih Andi. Ayo.
Saya juga udah pesan ojek online. Mungkin udah nunggu di halte deh.
Makasih ya, Pak, buat ajakannya.
Saya permisi, Pak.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
Eh, Pa, tas.
Aku ketinggalan kayaknya deh tadi di warung.
Pak, putar balik dong, Pak. Tolong, Pak.
Udah besok aja, nggak hilang ini mah.
Ih papa, itu tas kan dikasih sama Elsa, mahal loh.
Dan semua uang kartu kredit aku tuh ada di sana.
Udah besok aja, aku nih capek, Ma.
Rumah makan Bapak kebakaran, Pak.
Oke, oke, saya ke sana sekarang, Pak.
Terima kasih, Pak.
Iya, baik Pak, baik Pak.
Rumah makan kita kebakaran, Ma.
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
Misi, misi, misi.
Mama, mama.
Ini kenapa bangun?
Papa di dalam.
Aku.
Aku harus sama.
Bu.
Bu. Cepat.
Lepasin!
Rai.
Papa!
Papa!
Papa.
Gak apa-apa.
Keluar aja.
Pergi.
Keluar.
ya pak makasih ya pak
ya pak makasih ya pak
Ugh.
oke kita akan menang
Selamatin diri kamu.
ini udah tes
Udah, Pak. Pak, ayo.
tidak ada yang keluar lagi
Aku
tidak ada yang keluar lagi